Sekelompok pemuda dari dua dusun di Jombang terlibat tawuran saat menggelar patrol sahur Senin dini hari.
Akibatnya dua warga mengalami luka di bagian kepala dan belasan rumah rusak.
Untuk mengantisipasi aksi susulan, polisi kini berjaga di sekitar lokasi tawuran.
Beginilah suasana perbatasan Dusun Pengalangan Desa Alang-Alang Caruban dan Dusun Branjang Desa Sidokerto, Kecamatan Mojowarno, Jombang.
Tampak sisa-sisa batu berserakan di jalan penghubung dua dusun tersebut pasca insiden tawuran dua pemuda dusun tersebut saat patrol sahur Senin dini hari.
Petugas kepolisian masih tampak berjaga di perbatasan dan memeriksa sejumlah rumah yang mengalami kerusakan.
Mayoritas kerusakan berupa genteng rumah yang berjatuhan usai terkena lemparan batu saat terjadi aksi saling serang.
Sementara itu, dua korban yang mengalami
Luka di bagian kepala akibat lemparan batu langsung dilarikan ke rumah sakit terdekat.
Aksi tawuran masal ini bermula saat dua kelompok pemuda dari dua dusun menggelar patrol untuk membangunkan sahur.
Di saat kedua kelompok saling berdekatan, tiba-tiba ada lemparan batu ke arah salah satu kelompok yang akhirnya memicu tawuran.
Patrol itu dilempar sama anak Pengalangan.
Terus dibilangin sama orang yang di sana itu, ya, oh ojo nyawat-nyawat gitu.
Terus tambah banyak orangnya gitu loh yang dari Pengalangan.
Ya tahu-tahu sudah tawuran, sawat-sawatan gitu. Nggak jelas. Nggak jelas.
Banyak yang terlibat.
Banyak, iya banyak, sama-sama banyak.
Untuk mengantisipasi aksi tawuran susulan selain perbatasan kedua dusun.
Dijaga petugas kepolisian.
Dan TNI, warga juga berinisiatif membangun tembok penutup jalan antar dua dusun tersebut.
Saat ini kasus tawuran massal dua pemuda dusun ini sedang dalam penanganan petugas kepolisian setempat.